Persatuan Orang Tua dengan Anak Down Syndrome menggelar khitanan massal bagi 75 anak Down Syndrome dan disabilitas lainnya pada Rabu pagi, digelar serempak di 8 daerah di Indonesia.
Kegiatan ini juga didukung oleh berbuatbaik.id, platform donasi digital penggalangan dana di bawah CT Arsa Foundation yang berkolaborasi dengan unit usaha CT Corp.
Khitanan massal Down syndrome salah satunya bertempat di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Rabu pagi ada sekitar 25 anak mendapatkan kesempatan untuk khitan.
Kegiatan ini juga mendapat dukungan dari Asosiasi Dokter Khitan Indonesia sebagai langkah medis guna menyehatkan organ reproduksi hingga manfaat jangka panjang, yaitu mengurangi risiko infeksi saluran kemih sampai penyakit menular seksual.
Dan kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi di Klinik Studio Sunat Pondok Pinang, Jakarta.
Laksmi, selamat pagi. Bagaimana jalannya acara khitan massal bagi para penyandang disabilitas dan anak dengan Down syndrome hari ini?
Bagaimana antusiasme dari para orang tua menyambut acara ini?
Iya, pagi Aldi, dapat saya informasikan bahwa hari ini 8 Desember diselenggarakan khitan massal bagi anak Down syndrome.
Dan juga disabilitas lainnya.
Kegiatan ini diselenggarakan oleh POTADS atau Persatuan Orang Tua dengan Anak Down Syndrome.
Serentak digelar sekitar di 8 titik di daerah di Indonesia.
Saya bisa menyebutkan satu-satunya.
Salah satunya yaitu di Jakarta, tempat saya berdiri saat ini, yaitu di Pondok Pinang, Kebayoran Lama.
Juga ada di daerah Bandung, di Jawa Tengah yaitu ada di Grobogan, Purwokerto, dan Solo.
Lalu Jogja, Bali, Medan, Padang, dan Lampung.
Hari ini serentak ada sekitar 75 anak yang
Down syndrome dan juga disabilitas lainnya yang mendapatkan kesempatan untuk mendapatkan khitanan massal.
Dan kegiatan ini juga memang bertepatan juga dengan dalam rangka Hari Disabilitas Internasional yang jatuh pada tanggal 3 Desember lalu.
Bahwa anak-anak disabilitas ataupun anak Down syndrome juga memiliki kesempatan ataupun kesehatan yang sama dengan anak-anak lainnya.
Dan kegiatan khitan massal ini juga didukung oleh berbuatbaik.id, platform donasi digital penggalangan dana di bawah CT Arsa Foundation.
Yang berkolaborasi.
Berkolaborasi dengan unit usaha CT Corp.
Dan untuk lebih detailnya seperti apa proses penggalangan penyaluran donasi dari donatur dari melalui berbuatbaik.id, saat ini sudah ada di samping saya.
Mas Hadiansyah Lubis, yaitu General Manager Berbuatbaik.id. Selamat pagi, Mas Hadi.
Boleh saya tanya terkait tentang proses penggalangan dan penyaluran donasi dari berbuatbaik.id. Boleh dijelaskan seperti apa, Mas?
Ya, jadi syukur alhamdulillah setelah di launching oleh Pak Hairul.

Hari ini platform donasi berbuatbaik.id sudah mulai menyalurkan donasinya pada kegiatan khitanan untuk anak-anak Down syndrome.
Yang diselenggarakan oleh Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome.
Dan juga ASDOKI ya, Asosiasi Dokter Khitan Indonesia.
Jadi hari ini adalah salah satu penyaluran pertama dari platform berbuatbaik.id.
Yang mana dana dari donasi dari masyarakat yang terkumpul sudah kita salurkan kepada yang membutuhkan pada kegiatan hari ini.
Untuk donasinya sendiri sudah terkumpul berapa lama, berapa banyak dan dari berapa donatur, Mas?
Ya, jadi berbuatbaik.id ini memang kita bergerak untuk membantu di program pendidikan, kesehatan, fasilitas publik, kebencanaan, dan juga kebaikan lainnya.
Dan hari ini kita.
Fokus untuk membantu di bidang kesehatan, yaitu khitan untuk anak-anak Down syndrome.
Dan ini kita berjalan setelah di launching tanggal 5 lalu dan alhamdulillah sudah terkumpul dana sebesar 14.127.000.
Yang hari ini kita bisa salurkan kepada panitia pelaksana kegiatan khitan ini.
Dan kita tentunya mengucapkan terima kasih.
Ada sekitar 23 donatur yang sudah menyumbang melalui platform berbuatbaik.id.
Dan ini sebagai bukti bahwa kita sudah menjalankan amanahnya dan kita salurkan sehingga bisa membantu terhadap pelaksanaan kegiatan hari ini.
Mas Hadi, ada beberapa kategori yang dikumpulkan ataupun yang donasi digalangkan oleh berbuatbaik.id.
Artinya dari segi pendidikan, kesehatan, dan juga kebencanaan lainnya.
Jadi masyarakat yang ingin mendonasikan, itu seperti apa caranya, Mas?
Jadi fokus kita memang ada beberapa ya.
Ada beberapa bidang.
Pendidikan, kesehatan, ya kan, fasilitas publik, dan juga kebencanaan, termasuk kebaikan lainnya.
Nah, itu yang jadi prioritas kita.
Jadi sebenarnya dengan beberapa program itu tentunya banyak yang kita bisa lakukan.
Seperti sekarang ini kan ada kejadian erupsi Merapi.
Nah, kita juga sudah memberangkatkan tim untuk melakukan assessment sehingga kita bisa membantu di sana.
Dan kita sedang menyiapkan untuk di Merapi ini fasilitas dapur umum.
Semeru ini fasilitas dapur umum ya untuk membantu saudara-saudara kita yang mungkin lagi berada di pengungsian gitu.
Semoga kegiatan ini masih terus berlangsung dan ke depannya juga semoga lancar ya, Mas.
Terima kasih atas informasinya.
Aldi, terkait dengan bagaimana antusias masyarakat ataupun orang tua anggota dari POTADS sendiri dalam kegiatan khitanan massal ini.
Tadi saya sempat berbincang kepada beberapa orang tua bahwa mereka tidak sedikit mereka yang khawatir anaknya akan dihitan hari ini.
Dengan berbekal yang dilakukan sebelumnya oleh POTADS atau dari Persatuan Orang Tua dengan Anak Down Syndrome.
Sebelumnya telah dilakukan edukasi sosialisasi terkait pentingnya dari khitan ini sendiri.
Yang sebaiknya dilakukan sejak usia sedini mungkin.
Kalau saya bisa mengutip informasi.
Seberapa penting sih khitan itu bagi anak laki-laki untuk kesehatan?
Yang harus diperhatikan itu bahwa sebenarnya.
Kalau untuk kesehatan organ reproduksi, hitan juga bermanfaat jangka panjang.
Yaitu mengurangi resiko infeksi.
Saluran kemih sampai penyakit menular seksual.
Dan untuk kegiatan ataupun penanganannya khusus yang dilakukan di klinik ini atau di tempat ini.
Proses khitan massal itu memang tidak berbeda dengan anak laki-laki lainnya, bisa dibilang seperti itu.
Dan untuk prinsipnya yang harus diperhatikan bahwa dalam hitan itu di pasiennya tersebut atau anak tersebut.
Tidak ada kelainan di area kelamin.
Lalu tidak ada gangguan yang berkaitan dengan tindakan hitan.
Kalaupun ada seperti itu harus ada rekomendasi.
Dari dokter jantung.
Seperti itu, Aldi.
Baik, Laksmi, semoga semakin banyak orang-orang baik yang berdonasi.
Dan semakin banyak pula orang-orang baik yang terbantu.
Koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi melaporkan dari Jakarta.